Jumat siang, suhu udara di Mekah kembali meningkat hingga 46 derajat Celcius.
Jemaah haji yang berada di kawasan Masjidil Haram berusaha melindungi tubuhnya dari terik matahari dengan menggunakan penutup kepala dan payung.
Pemandangan ini terlihat di halaman Masjidil Haram, Mekah Al-Mukarramah.
Jemaah haji yang berada di bawah terik matahari berusaha untuk melindungi bagian kepala menggunakan payung atau sajadah.
Dan sebagian jemaah juga memilih berteduh di bawah mesin kipas angin yang dipasang di sejumlah titik.
Hingga Jumat siang, suhu udara mencapai 46 derajat Celcius.
Kondisi ini diprediksi masih akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Jemaah haji diminta menggunakan pelindung kepala, kacamata, dan menambah konsumsi air minum agar tidak terserang dehidrasi.